Saudara Dirgakkum Korlantas Polri Brigjen R. Slamet Santoso mengatakan data dari kepolisian jumlah kendaraan yang sudah masuk dari dua gerbang tol yaitu Cikatama dan Kaliurip masih belum sepenuhnya kembali.
Yang sudah kembali itu dari dua gerbang tadi itu.
Sehingga apabila kita kalkulasi yang melewati dua gerbang tol itu masih ada sisa, itu tadi per jam 2.
Jam 21 tanggal.
Nah, itu sisanya yang masuk gerbang kembali itu adalah.
Nanti akan tetap kita hitung sampai dengan hari ini.
Hari ini, sisa kendaraan.
Kemudian terkait dengan kecelakaan data kecelakaan kami itu dari tadi yang disampaikan Bapak Kakorlantas itu mencapai 2.152 selama operasi dari tanggal 4 sampai hari ini.
Modus atau kondisi jalan terjadinya kejadian itu di jalan lurus itu ada 1.901 kejadian.
Artinya bahwa masyarakat perlu tetap menjaga kesehatannya.
Karena faktor menjaga jarak di jalan yang lurus itu akan menimbulkan kejenuhan.
Itu yang perlu kita antisipasi apabila istirahat.
Atau kondisi kurang fit atau lelah, istirahat di tempat rest-rest area yang sudah kita sediakan.
Ataupun kalau misalnya rest area itu penuh, maka diharapkan bisa keluar dari jalan tol.